Kemarin hari Rabu, ibunya calonnya Mas Kaesang sudah sini.
Membawa surat dari Kelurahan Sinduadi dan membawa berkas dari Mas Kaesang.
Karena memang pelaksanaannya itu di wilayah Kapanewon Depok.
Itu kami KUA Melati membuatkan surat pengantar numpang nikah di KUA Depok.
Jadi surat-suratnya sudah lengkap semuanya.
Ya, yang jelas ya syarat-syarat nikah kan surat keterangan dari desa.
Itu kan ada kodenya N1, N2 dan sebagainya.
Itu kan tentang statusnya, kemudian orang tuanya siapa dan sebagainya.
Itu semua kemudian dilampiri fotokopi KTP, KK, akte kelahiran.
Nanti untuk ujung-ujungnya untuk pembuatan buku nikahnya.
Supaya tidak terjadi kesalahan tulis.